PT KAI menyiapkan 487 ribu tiket tambahan kereta api jarak jauh untuk menyambut masa angkutan Lebaran.
Menurut PT KAI, penambahan kuota tiket merupakan antisipasi untuk mengakomodasi tingginya minat warga pengguna kereta api.
Dari kapasitas yang sudah kami siapkan itu 3,5 juta, kita tambah lagi sekitar 487 ribu tempat duduk.
Atau kalau kita rata-ratakan per hari, kami menambah tempat duduk tambahan itu 22.000 per hari ya.
Sebelumnya, penjualan tiket kereta api jarak jauh mudik Lebaran keberangkatan mulai H-.
10 sudah dibuka sejak

Sedangkan penjualan tiket tambahan sudah dimulai sejak Senin 13 Maret.
Tidak ada perbedaan harga pada pembelian tiket tambahan tersebut.
PT KAI memantau tujuan favorit Hamin Lebaran 2023 adalah keberangkatan dari arah barat ke timur.
Yakni dari Jakarta dan Bandung menuju Yogyakarta, Surabaya, Solo, dan Semarang.
pembelian tiket itu adalah di dua puluh enam februari dua ribu dua puluh tiga

Itu sudah sangat membantu saya karena saya mendapatkan tiket yang murah.
Susah banget dan itu juga nggak langsung satu gerbong gitu.
Jadi posisinya gerbong 1, gerbong 2, gerbong 3 gitu.
Jadi kan biasanya kita bisa milih, tapi ini kita nggak bisa milih.
PT KAI mengutamakan penambahan kereta api di sejumlah tanggal yang diprediksi menjadi puncak arus mudik.
Yakni di pertengahan bulan April dan awal bulan Mei.
Tahun ini PT KAI menyiapkan
Hampir 4 juta tiket kereta api jarak jauh untuk momen libur Lebaran 2000.
Nah, para penumpang bisa membeli tiket langsung di tempat atau ada cara lebih mudah sebenarnya.
Yaitu secara daring.
Bisa lewat situs kai.id atau lebih mudah lagi lewat aplikasi KAI Access.
Nah, meski pemerintah telah mencabut kebijakan PPKM di akhir tahun 2020,
PT KAI masih mengacu pada surat edaran Kementerian Kesehatan.
Dan surat edaran Kementerian Perhubungan untuk protokol kesehatan.
Karmel Mursalim, Lastonga Pebro, Jakarta.